Ini siapa? Vina. Nah, kita sedang ada di mana, Vina? Prikil Pasuruan. Wah, hari ini emang mau ngapain, Vina?
Ini ada domba-dombanya banyak nih. Pegang nih. Nah, takut nggak? Enggak. Awas diseruduk.
Ya, kali ini kita berada di dataran tinggi Prigen, Pasuruan. Waktu tempuh dari Surabaya
Sekitar 1,5 jam.
Berada di dataran tinggi, suhunya tentu saja sejuk dan cocok untuk.
Peternakan. Di Cimory Dairyland ini, pengunjung bisa berinteraksi dengan sapi,
Domba, dan aneka satwa lainnya. Di sini pengunjung akan mendapatkan edukasi.
Tentang perawatan sapi hingga mengolah susunya. Kita juga diajarkan mengenai
Aneka jenis sapi, termasuk dengan suaranya yang berbeda setiap jenis.
Dipencet keluar suaranya ya, Nah ya. Wah, bunyinya gimana emangnya?
Selain mengenal suara sapi, kita juga bisa berlatih memerah susu sapi.
Setelah belajar sejenak, kita bisa menikmati wahana edukasi satwa secara langsung.
Edukasi pertama adalah memberikan minum anak sapi. Di sini anak-anak yang awalnya takut akan
Jadi lebih berani berinteraksi. Nih pegang tangannya, nah. Nah, lo, itu lo haus lo, kasihan lo, seneng kan?
Yang dipegang botolnya, bukan tangannya. Gimana, seru kan?
Ini dia seneng.
Dikasih minum. Tuh, makan.
Iya, ngiler, seru kan?
Untuk anak di bawah 3 tahun, bisa diajak bermain-main dengan kura-kura atau sulcata tortoise ini.
Di sini mereka mendapatkan pengetahuan tentang satwa Afrika yang bisa berusia hingga 150 tahun loh.
Ayo diseruduk ayo.
Anak anak juga bisa bercekrama dengan domba merino.
Wah, seperti tokoh kartun ya.
Masih banyak satwa lainnya yang bisa menemani liburan kita di sini.
Seperti kelinci dan merpati.
Selain berinteraksi, anak-anak pun juga menikmati medan wahana kelinci yang berundak-undak.
Meski bisa langsung berinteraksi dengan aneka satwa, terdapat beberapa aturan yang harus dipatuhi oleh pengunjung.
Jadi kalau untuk kesehatan satuannya kita adalah untuk kelinci kalau bisa diusahakan untuk tidak menggendong ataupun mengangkatnya.
Karena rentan resiko takutnya kelincinya shock atau stres.
Dan juga kemudian kalau di burung hantu tidak diperbolehkan untuk memfoto menggunakan flash.
Takutnya kan itu hewan nokturnal.
Kena flash nanti dia kaget.
Para pengunjungnya pun datang dari berbagai kota di Jawa Timur dan daerah lainnya.
Bawa pasukan ini.
Berkeluarga ini anak tiga.
Cocok ya buat family ya? Ya.
Cocok buat anak-anak biar tahu pengetahuan.
Ini kan pengetahuan tentang hewan gitu.
Selain wahana edukasi satwa, juga disediakan wahana windmills alias wahana kincir angin.
Di sini ada ribuan kincir angin berwarna-warni nan estetik.
Pengunjung bisa menikmati semilir angin sambil bermain-main dengan kincir angin.
Masih di kawasan Prigen, kami melanjutkan wisata ke Ngopi Bareng Pintu Langit.
Kawasan wisata keluarga ini merupakan tempat bersantai, kulineran, wahana permainan, maupun sekedar menikmati pemandangan dari ketinggian.

Di tempat lapang ini, anak-anak bisa bermain bebas.
Bagi penyuka fotografi, disediakan banyak spot foto instagramable.
Wah, ini yang kemarin sepeda viral itu ya, Nak, ya, sepeda besar tuh ya.
Sepeda yang pelan-pelan Pak Sopir, pelan-pelan Pak Sopir.
Iya, yang dibilang katanya sepeda zaman Nabi Adam.
Oke, kita foto ya, nah. Bagus ya buat selfie ya. Instagramable.
Untuk bisa menikmati dataran tinggi.
Di kawasan ini disediakan kendaraan dengan jarak perjalanan 800 meter.
Namun bila ingin berjalan kaki juga bisa.
Sepanjang perjalanan, Anda bisa nih menghirup udara segar dan pemandangan alami hutan heterogen.
Dan inilah pemandangan dari atas ketinggian.
Ada aneka spot foto berbentuk pintu yang langsung beratapkan langit.
Nah, jadi gimana?
Pintu yang sudah menghadap langit.
Oh, gitu ya.
Dan kita ini tinggi banget loh, Nah.
Di atas ketinggian 800 di atas permukaan air laut.
Itu Surabaya, Sidoarjo, Malang. Nah.
Lumpur Lapindo kelihatan loh nah dari sini nah.
Namanya juga pemandangan bagus ya, pasti banyak yang berfoto.
View-nya yang bagus, udaranya sangat sejuk karena kita berada di atas ketinggian 800 mdpl.
Jadi udara yang sangat sejuk, ada view yang istilahnya kalau boleh dibilang 360 derajat.
Berlibur di sini pun menjadi pilihan untuk mendapatkan udara segar bersama keluarga.
Menurut saya kalau untuk wisata keluarga sih bagus ya, rekomendasi banget.
Karena di sini udaranya sejuk, satu.
Yang kedua murah.
Selepas jalan-jalan, kita menikmati.
ya kedua kan tidak
Di lokasi yang sama.
Nah, seru nggak ini tadi jalan-jalannya? Seru. Seru ya. Terus ini mau makan.

Japanese ya, ponakannya internasional. Kalau
Paru sambal gami sama juga nasi tempong.
Harganya pun terjangkau.
Seperti paket dimsum.
Ataupun sushi ini nih.
Yang dibanderol mulai dari harga 10 ribuan saja.
Enak ya di suasana dingin-dingin gini.
Ya. Iya, padahal dingin alami ya.
Terus Sena gimana?
Senang liburan di adem-adem gini?
Nanti mau ke sini lagi?
Mau jalan-jalan lagi?
Nah, seru kan liburan saya bersama Vina kali ini?
Minggu depan kita jalan-jalan ke mana lagi ya?
Wida Subianto, Herudwi Sudarwanto, Pasuruan.